Sementara di Jakarta, perayaan Hari Kemerdekaan ini dipusatkan di kediaman Duta Besar Amerika.
Perayaan Hari Kemerdekaan ke-243 tahun ini mengangkat tema
Lebih dari 1.300 tamu menghadiri perayaan Hari Kemerdekaan Amerika Serikat pada 4 Juli di Jakarta.
Mereka terdiri atas warga Amerika, diplomat, pebisnis, hingga perwakilan pemerintah.
Seperti Menko Polhukam Wiranto, Menteri Keuangan Sri Mulyani, dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Beragam hidangan juga bisa dinikmati sebagai bagian dari kemeriahan perayaan tersebut.
Dalam pidatonya, Duta Besar Amerika untuk Indonesia, Joseph Donovan, berharap.
Hubungan strategis Amerika dengan Indonesia akan semakin kuat pada masa mendatang.
Karena didasari nilai toleransi dan menjunjung tinggi keberagaman serta saling menghormati.
Sri Mulyani meyakini kerjasama dua negara akan semakin menguntungkan Indonesia.
Seperti melipat gandakan perdagangan sekaligus meningkatkan investasi Amerika di Indonesia.
Terutama infrastruktur sumber daya manusia.
Indonesia masih akan terus membangun bidang infrastruktur, bidang sumber daya manusia.
Di bidang teknologi yang semuanya Amerika Serikat memiliki comparative advantage.
Jadi kita berharap dengan upaya pemerintah untuk melakukan perbaikan di bidang iklim investasi.
Menjaga keterbukaan ekonomi, kita akan mampu menarik lebih banyak lagi.
Investor dari Amerika Serikat.
Acara pada Kamis malam tersebut sekaligus memperingati kerjasama Indonesia-Amerika yang ke-70 tahun.
Ruli Kurniawan, Fajar Ahmad, Jakarta.